Tentang Pulitzer ada kabar baik ternyata.
Ketika kita berharap seandainya ada orang Indonesia yang menang Pulitzer.
Ternyata ada informasi yang masuk yang mengatakan bahwa fotografer Indonesia.
Dita Alangkara mendapatkan penghargaan ini atas karya fotonya.
Oke, jadi harapan Vito menjadi kenyataan.
Foto ini tentang investigasi perbudakan nelayan.
Dan kalau kemudian kita bicara masalah nelayan dan laut,
Kita akan ke informasi berikutnya, ini memancing ikan di laut.
Mungkin sudah biasa, namun menangkap ikan dengan cara memanah di dalam air laut.
Pasti akan memberikan sensasi tersendiri.
Memanah seperti Robin Hood begitu?
Atau pasti akan dengan cara yang berbeda. Seperti
Seperti yang dilakukan sejumlah penyelam di Pantai Firdaus.
Banongan, Situbondo, Jawa Timur berikut ini.
Kita saksikan bersama.
Untuk bisa sampai ke lokasi yang dituju,
Para anggota komunitas penyelam pemburu ikan ini harus menyewa perahu nelayan.
Begitu sampai pada posisi 2 km dari bibir pantai,
Para penyelam ini pun mulai melakukan persiapan berburu ikan.
Di dasar laut Pantai Firdaus, Banongan, Situbondo, Jawa Timur.
Berburu ikan di dasar laut memang sangat menantang.
Dibandingkan hanya dengan memancing di atas perahu.
Para penyelam ini harus masuk ke kedalaman air sambil mencari ikan yang hendak diburu.
Mereka menggunakan harpun atau panah bertali untuk memburu ikan.
Dengan menyelam,
Pemburu ikan bisa memilih dan melihat sendiri ikan buruannya.
Dan saat berhasil menangkap ikan seperti ini merupakan sensasi tersendiri.
Apalagi ikan yang berhasil ditangkap ukurannya cukup besar.
Dari ikan berukuran 5 hingga 20 kg.
Tapi butuh keahlian khusus untuk menangkap ikan di dalam laut seperti ini.
Apalagi perburuan ikan harus dilakukan pada kedalaman 20 hingga 25 meter.
Bahkan harus melawan arus deras air laut di kedalaman.
Para penyelam ini sengaja memilih kawasan Pantai Banongan atau yang lebih dikenal dengan Pantai Firdaus.
Karena di tempat ini pantainya masih sangat alami dan menjadi tempat berkumpulnya ikan berbagai ukuran.
Bagi Anda yang hobi berburu ikan, tak ada salahnya mencoba sensasi berburu ikan di Pantai Firdaus, Banongan ini.